Sementara imbas dari kemacetan di beberapa wilayah.
Hampir sebagian besar bus terlambat masuk ke Terminal Purabaya Surabaya di Sidoarjo.
Hal ini membuat ribuan pemudik menumpuk di ruang tunggu terminal.
Akibatnya banyak penumpang yang terpaksa berebut masuk bus dengan calon penumpang lain.
Agar mendapatkan tempat duduk.
Beginilah aksi saling berebut dan saling dorong para penumpang di Terminal Purabaya, Surabaya di Sidoarjo.
Agar bisa masuk ke dalam bus.
Para penumpang ini terpaksa saling berebut tempat duduk.
Karena terjadi keterlambatan bus yang masuk ke Terminal Purabaya.
Kemacetan yang terjadi di sejumlah jalan di Jawa Timur.
Dianggap menjadi biang keladi terlambatnya bus masuk terminal.
Para penumpang yang memadati Terminal Purabaya didominasi oleh warga yang memilih mudik usai Lebaran.
Tercatat sudah mencapai 27 ribu orang lebih yang menggunakan moda transportasi bus.
Melalui Terminal Purabaya hingga Rabu siang.
Guna mengantisipasi adanya penumpukan penumpang.
Dinas Perhubungan mengeluarkan bus cadangan yang terdiri dari 19 bus Damri dan 8 bus pariwisata.
Sementara diprediksi volume calon penumpang akan terus melonjak hingga Jumat sore ini.